Mendekati perayaan Natal dan Tahun Baru, harga telur ayam dan daging ayam di sejumlah pasar tradisional melonjak.
Seperti yang terpantau di Pasar Cibubur, Ciracas, Jakarta Timur.
Dalam seminggu terakhir, harga telur ayam menembus harga Rp30.000 per kilogram dari sebelumnya Rp27.000 per kilogram.
Begitu pula harga daging ayam dari Rp27.000 per ekor menjadi Rp30.000 per ekor.
Per hari ini? Ada harga 35, 38, terus saya yang gede 40. 40.
Itu sudah naik harganya atau gimana sih?
Udah naik, cuman kan masih biasalah ya.
Untuk menyiasati penurunan omset akibat lonjakan harga telur ayam.
Sejumlah pedagang di pasar tradisional Singaparna, Tasikmalaya menjual telur ayam pecah.
Selain itu, ada juga yang menjajakan olahan telur ayam.
Telur ayam pecah dijual Rp5.000 per 4 butir.
Sementara itu, olahan pindang telur ayam pecah dijual Rp8.000 per 8 butir.
Meski demikian, pedagang menyebut pasokan telur ayam masih aman.
Menanggapi lonjakan harga.
Bahan kebutuhan pokok.
Presiden Joko Widodo mengingatkan.
Kenaikan harga barang dan jasa menjadi momok bagi seluruh negara.
Jokowi mengklaim saat ini pemerintah sedang berusaha mengendalikan tingkat inflasi.
Kita ini kan berusaha.
Agar yang namanya inflasi bisa kita kendalikan, bisa kita kelola sehingga turun terus.
Kita harapkan itu.
Karena momok semua negara sekarang ini, momok semua negara itu inflasi.
Kenaikan harga barang dan jasa.
Takutkan semua itu.
Sementara itu, Kementerian Perdagangan memastikan.
Menjelang Natal dan Tahun Baru, stok bahan pangan masih cukup.
Meski beberapa komoditas mengalami kenaikan harga.
Tim Liputan CNN Indonesia.